Sekitar 100 pemuda-pemudi dan pelajar Kampung Sejahtera.
Menggelar upacara memperingati Hari Sumpah Pemuda di Lapangan Serbaguna.
Mereka bersama mengucapkan tiga butir Sumpah Pemuda.
Yang pernah diikrarkan pada Kongres Pemuda 28 Oktober 19.
Bertumpah darah satu tanah air Indonesia.
Berbangsa satu, bangsa Indonesia.
Menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia.
Pemuda-pemudi dan pelajar Kampung Sejahtera.
Mengenakan pakaian adat sejumlah etnis atau suku yang ada di Kota Medan.
Sebagai simbol keberagaman bangsa Indonesia.
Yang dipersatukan Ikrar Sumpah Pemuda.
Selain menggelar upacara Festival Pemuda-Pemudi Bersatu,
Sejumlah kegiatan dan lomba serta bazar makanan tradisional.
Ikut menyemarakan Hari Sumpah Pemuda.
Berbagai kegiatan di Hari Sumpah Pemuda.
Digelar Perhimpunan Pemuda-Pemudi Kampung Sejahtera.
Sebagai upaya mengubah dan membangun kampung.
Dari kawasan yang dulu dikenal sebagai kampung kubur.
Atau kampung narkoba menjadi kampung sejahtera. Jadi perlu kita jelaskan dulu, dulu kampung ini dikenal dengan kampung kubur. Kampung kubur image-nya pasti jelek, negatif, karena
Orang kampung narkoba. Nah, oleh karena itu kita pemuda-pemudi hari ini bersatu menyatukan visi dan misi untuk membenahi Kampung Sejahtera ini.
Semangat pemuda-pemudi Kampung Sejahtera.
Mendapat apresiasi dan dukungan dari berbagai pihak.
Pemerintah Kota Medan juga ikut berkolaborasi.
Menjadikan kampung ini sebagai
Ikon perubahan sekaligus percontohan.
bagi kampung lainnya.
Jadi harapan kami dari pemerintah Kecamatan Medan Petisah.
Agar kegiatan ini dapat menggugah.
Utamanya pemuda-pemudi di Kampung Sejahtera.
Agar terus berkreasi.
Dengan harapan dapat menimbulkan sesuatu.
Yang dapat nilai lebih dan nilai jual.
Sesuai dengan harapan Bapak Wali Kota Medan.
Agar Kampung Sejahtera menjadi kampung percontohan.
Yang dapat ditiru oleh wilayah-wilayah yang lainnya.
Kampung Sejahtera ini dapat mandiri untuk ke depannya.
Semarak Hari Sumpah Pemuda ini akan digelar hingga 30 Oktober 2020.
Diwarnai dengan aksi peduli lingkungan di kampung.
Yang berada di pinggir Sungai Babura.
Diharapkan wajah kawasan ini berubah menjadi menarik.
Sebagai salah satu destinasi wisata kota. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera.